Tim Kementerian Pertanian mengawasi proses penyembelihan hewan kurban di halaman Kepolisian Resor Bekasi Kota.
Selain itu memastikan juga hewan disembelih dengan aturan dan tim mengawasi proses pembuangan limbah darah hewan kurban.
Tim gabungan Kementerian Pertanian dan mahasiswa kedokteran hewan Institut Kedokteran Pertanian Bogor, maksud kami, ingin memastikan proses pemotongan hewan kurban sesuai aturan sehingga daging layak dikonsumsi.
Sebelum disembelih, tim memeriksa kesehatan hewan kurban.
Selain itu, pisau potong diperiksa untuk memastikan ketajaman agar tidak menyiksa hewan.
Setelah disembelih, kesehatan hati diperiksa guna memastikan tidak adanya cacing pita.
Tim pengawas juga mengawasi pembuangan limbah darah.
Limbah darah harus dimasukkan ke dalam wadah plastik dan tidak boleh dibuang ke saluran air.

Seperti misalnya kalau ada hati sapi.
Biasanya ada cacing atau cacing hati.
Yang kita sebut fasciola.
Nah, itu nanti akan kita pisahkan.